Berikutnya, seberangi sungai demi ke sekolah.
Saudara, demi sampai ke sekolah, puluhan siswa sekolah dasar di Cianjur, Jawa Barat.
Terpaksa menyeberangi sungai berarus deras.
Meski berbahaya, hal ini terpaksa dilakukan lantaran tak ada akses jembatan penyeberangan.
Sambil menenteng alas kaki, puluhan siswa sekolah dasar di Cianjur, Jawa Barat.
Berjalan kaki sejauh 2 km melewati hutan.
Belum lagi saat kondisi tanah tengah licin usai diguyur hujan, tak jarang mereka pun terjatuh.
Ya, inilah perjuangan anak-anak demi sampai ke sekolah.
Usai melewati hutan belantara, mereka pun masih harus menyeberangi Sungai Cibayawak yang berarus deras.
Hal ini terjadi lantaran jembatan penyeberangan tak kunjung dibangun meski sudah ada pondasi yang berdiri.
Ya tiap hari sih. Nggak takut? Ya takut, dia takut, tapi kalau nggak sekolah nggak dapet ilmu.
Harinya ya naudzubillah, cuman bagaimana kewajibannya sebagai guru.
Daripada anak terbengkalai tidak belajar, makanya guru juga berusaha menjemput anak yang tidak bisa menyeberang gitu, Pak.
Meski pihak sekolah selalu mengawasi anak-anak, namun pihak orang tua dan warga berharap
Pemerintah bisa mewujudkan jembatan penyeberangan sebagai akses.
Untuk beraktivitas. Angga Riyadi, Kompas TV, Cianjur, Jawa Barat.